Putriku Rara Santa, ajaklah Syekh Mursyam ke pesantren dan bicaralah dengan Rai Kian Santang. Baik, Ayahanda Prabu.
baik ayah nebrabu

Totoknya sudah terbuka.
Nyai menotok dirinya dengan totokan kuno.
Racun yang ada di tubuh Nyai.
Berangsur sudah menghilang.
Bagaimana Nyai sekarang?
Nyai teh sudah entengan ini badannya.

Saya hanya bersyariat.
Namun hakikat Allah yang menyembuhkan semuanya.
Nyai tetap harus istirahat.
Karena racun yang ada.
Belum begitu semuanya hilang.
Jadi betul-betul harus istirahat.
nyai tidak akan menangis
nyai tidak akan menangis
nyai tidak akan menangis
bukankah syemur syam menyuruh nyai untuk tetap istirahat
Mursa menyuruh Nyai untuk tetap istirahat.
Bukannya Nyai tidak mau istirahat.
Tapi Nyai teh masih punya tanggung jawab.
Untuk menyembuhkan Raden Walangsungsang.

Dan Nyai bagaimanapun juga harus ke sana.
Terima kasih, Nyai.
Untuk Bakti Nyai mengobati putra kami.
Kami juga sangat membutuhkan Nyi Iroh.
Tapi apakah Nyai sudah pulih benar?
Gusti Ratu jangan khawatir.
Nyai sudah sembuh.
Nyai mohon izin karena harus ke sana sekarang juga.
Saya akan mendampinginya.
Baik.
Terima kasih, Gusti.
Ikutlah ke ruang pengobatan.
Jaga keselamatan Nyi Iroh.
Hingga putraku.
Seperti sedia kala.
Untuk tetap berada di istana dan kembali mengabdi ke istana.
Terima kasih Gusti Prabu. Sebuah kehormatan bagi hamba jikalau Prabu menginginkan seperti itu.
Tapi mohon maaf Gusti Prabu, hamba sudah bertekad dalam diri hamba.
Hamba ingin bersiar dan berdakwah di tengah-tengah masyarakat Pajajaran.
Ada apa, putriku?
Ayahanda, syukurlah Syekh Mursyam belum pergi.
Ayahanda, ada sesuatu yang ingin aku sampaikan.
Ayahanda, aku meminta agar Syekh Mursam ingin membantu Rai Kian Santang untuk mengurus pesantrennya.
Ini sesuai dengan keinginan Syekh Mursam, yaitu berdakwah ke masyarakat.
Aku yakin sekali dengan ini Rai Kian Santang pasti akan sangat terbantu.
Demikianlah permintaanku, Ayahanda.
Insya Allah saya menerima amanah Gusti Prabu.
Terima kasih Nyimas sudah percaya kepada hamba.
Ajaklah Syekh Mursyam ke pesantren.
Dan bicaralah dengan Raimu Kian Santang.
Baik, Ayahanda Prabu.
baik ayahanda prabu
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
baik ayahanda prabu
Aku.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
baik ayahanda prabu
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Ini.
Rabbana.
Nuntun.
Aku
Aku akan menang.
Ya.
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu
baik ayahanda prabu